Kamu ini koki di bagian apa ya?
Kok jadi lupa ya?
Kenapa coba Pak Billy harus nanya soal ginian depan ibu?
Kalau penyamaran gue sampai kebongkar.
Nama saya Nuriza dari Tegal.
Ini tempat tuh bener-bener tua banget ya.
Sepi banget lagi.
Non Mel mau tempat yang rame.
Gimana kalau kita ke terminal aja yuk?
Biasanya jam segini itu rame banget loh, Non.
Ada dangdutnya, bisa goyang deh.
Gak usah bercanda-bercanda deh.
Ini lagi serius tau.
emm jujur ya
gue sih males banget
Gue sih males banget. Yeah, and it's so ew. Luarnya aja gak meyakinkan, gimana dalamnya?
Guys, gue sebenarnya juga males kali.
Ya tapi mau gak mau lah demi my prince.
Jangan kesusu.
Kalau Om Jojo lihat ya,
Dari indera.
Penciuman Om Jojo.
Tempat ini itu penuh dengan melodi, memori, perempuan-perempuan yang patah semangat, patah hati, putus cinta, pokoknya yang Kalau gitu deh.
Daripada Om Jojo banyak komen, mending Om Jojo cari tahu sekarang siapa perempuan yang lagi deket sama Daddy.
Yaudah kita masuk yuk.
Udah, Om Jojo pergi dulu.
Perempuan cantik tapi pura-pura buta, cek.
Yaudah, kalau gitu kalian tuntun.
bukain dong videonya
Sepi banget ya.
Ya mungkin sepi karena emang masih siang aja kali.
Mungkin kalau udah sorean bakal lebih rame.
Aduh udahlah, daripada di tempat kayak gini nyeremin juga.
Mending balik ke kampus aja lah, tungguin pangeran di sana, kan kita ada kelas sore. No.
Iya, I know, tapi kita kelasnya... Udah stop, Nggak ada tapi-tapian.
Kalau mau pulang, pulang aja. Gue tetep mau di sini kok.
Terserah lo sih.
Fine, gue tungguin lo, gue tuntun lo sampai ketemu pangerannya.
Halo, selamat siang adik-adik.
Maaf, kafenya masih tutup, belum buka.
Emang bukanya jam berapa ya?
Buka jam.
Oh, yaudah kalau gitu saya mau di sini dan minta menunya ya.
Duh adik-adik, maaf sekali. Karena kafenya belum buka, jadi semua menu belum bisa dipesan.
Bagaimana kalau nanti adik-adik datang ke sini lagi ya?
Saya tetap mau di sini. Saya siap booking cafe ini sampai malam.
Dan kalau bisa ya, suruh bandnya datang cepetan karena saya mau request banyak lagu.
Jadi adik-adik ini mau booking kafe kenangan sampai malam?
Ya udah kalau begitu saya siapkan dulu ya. Mau duduk di mana nih?
Di sebelah situ.
Ya. Yang itu, yang itu, yang itu.
Oke, ya silakan duduk dulu.
Saya mempersiapkan yang lain ya.
Di bagian administrasi perusahaan. Berarti Ibu.
Bapak harus coba makanan yang baru-baru.
Nggak tahu, Pak.
Tapi Bapak harus coba sekarang toh.
Sik, sik, sik.
Kamu ini koki di bagian apa ya?
Kok jadi lupa ya?
Kenapa coba Pak Billy harus nanya soal ginian depan ibu?
Kalau penyamaran gue sampai kebongkar.
Nama saya Nuriza dari Tegal.
Terus ada apa?
Saya udah bikin masakan buat dua.
Dan Bapak harus coba.
Coba dulu sekarang, Pak.
Duduk yang sopan ya.
Katanya mau tes food.
Bu, saya tinggal dulu ya, Bu.
Kok kayaknya aku kenal ya?
Ngomongnya medok banget.
Tolong Bapak kasih tahu saya secara detail.
Kenapa bisa ibu saya ngelamar kerja di restoran ini, Pak?
Tadi saya kan udah ngomong.
Saya nggak punya hak untuk ngejelasin ini.
Ya tapi Pak.
Kalau saya kerja di tempat yang sama sama ibu.
Mau gak mau.
Kita pasti akan ketemu satu sama lain.
Kalau sampai ibu tahu saya cari uang untuk bayar biaya kuliah saya.
Karena beasiswa saya dicabut.
Ya terus kalau misalnya ibu diterima juga kerja di sini.
Kerja ibu di kantor gimana coba?
Kan ibu harus kerja di kantor dari pagi sampai sore.
Di sini kan tergantung shift.
Masa saya harus ngomong jujur soal my future wife?
Nanti dikiranya saya nggak bisa jaga rahasia lagi.
Ada yang Pak Regar sembunyiin dari saya, Pak?
Enggak ada kok.
Ya kalau gitu.
Kenapa ibu sampai harus ngelamar kerja di sini?
Atau jangan-jangan ibu gak kerja lagi di kantor?
Ibu kamu masih kerja kok, Pun.
Cuma tadi ibu kamu cuma bilang kalau dia itu mau cari uang tambahan.
Untuk membiayai kehidupan sehari-hari.
Ya kamu tahu kan, jadi single parent itu berat banget, Put.
Jadi dia memang mau melakukan yang terbaik buat kamu, Put.
Ibu harus kerja keras cari uang demi aku.
Pasti ibu bakal kecewa banget deh kalau sampai ibu tahu aku udah gak kuliah lagi.

Please Put, don't tell your mother ya kalau kamu udah tahu.
Ibu kamu mau ngelamar kerja di sini, oke?
Pokoknya jangan sampai ngomong deh. Oke, saya ke depan lagi ya.
Takutnya nanti my future wife udah kelar interviewnya nyariin saya lagi. Oke.